Polisi mulai meminta keterangan pihak-pihak yang terlibat dalam musibah susur sungai SMPN 1 Turi Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kapolda DIY, Irjen Polisi Asep Suhendar mengatakan,
Akan memproses hukum pembina pramuka SMPN 1 Turi bila terbukti melakukan perbuatan melawan hukum.
Unsur yang akan dikenakan adalah kelalaian.
Hal ini disampaikan Kapolda saat mendatangi lokasi kejadian bersama Kepala Basarnas, Marsekal Madya TNI Agus Purhito.
Data yang dikumpulkan menyebutkan ada 6 pembina yang terlibat dalam kegiatan ini.
Sementara jumlah peserta mencapai 249 siswa.
Menurut pihak sekolah, jumlah ini dianggap sudah memadai.
Kalau dari pihak sekolah.
Mengatakan bahwa dari 6 orang itu memang sudah standar, sudah banyak kalau kegiatan pramuka.
Sementara ya kita masih dalam konsentrasi untuk operasi kemanusiaan, pencarian, penyelamatan. Untuk pemeriksaan ya belum.
Kapolda menambahkan, para peserta tidak dilengkapi alat pengaman diri yang standar.
Mereka hanya menggunakan tongkat saja saat kegiatan susur sungai ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.